Pandemi COVID-19 membuat utang pemerintah semakin membengkak. Utang pemerintah pada Maret 2020.
Tercatat sebesar 6.445 triliun rupiah. Jika dibandingkan posisi Maret 2020, angka tersebut
Naik 1.252 triliun rupiah. Utang pemerintah di Maret tahun ini telah menyentuh 41,6%
Terhadap produk domestik Indonesia. Berdasarkan komposisi, utang pemerintah masih didominasi oleh
Penerbitan surat berharga negara 5.583 triliun rupiah atau 87% dari jumlah utang. Sementara
Sisanya 13% atau 861 triliun rupiah berasal dari pinjaman dalam dan luar negeri. Kementerian
Keuangan menilai kenaikan utang yang signifikan jika dibandingkan tahun 2020 disebabkan kondisi
Perekonomian Indonesia yang masih dalam fase.
Pemulihan akibat pandemi COVID-19.